Meski Wali Kota Medan, Sumatera Utara telah mengeluarkan surat edaran tentang pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM level 3.
Aktivitas masyarakat di jalan utama Kota Medan masih tetap ramai.
PPKM level 3 ditetapkan pasca lonjakan 3.296 kasus baru konfirmasi positif COVID-19 di Kota Medan dalam sepekan terakhir.
Dimulai pada hari Rabu 9 Februari dengan 326 kasus.
Setiap hari kasusnya terus meningkat hingga puncaknya pada Rabu pagi mencapai 777 orang.
Sedangkan bagi sekolah yang sudah ditemukan kasus COVID-19, diharuskan belajar online.
Sehingga 19 sekolah yang murid dan gurunya telah terpapar COVID-19.
Harus menghentikan pembelajaran tatap muka.
Pemko Medan mencatat sudah lebih dari 20 siswa sekolah terpapar COVID-19.
Situasi PPKM level 3 di Kota Medan, salah satu yang mengantisipasi ini yang ingin kami terus genjot adalah vaksinasi.
Salah satu vaksinasi karena memang dampak dari vaksinasi ini tentunya sama-sama sudah bisa kita lihat.
Oleh karena itu hari ini COVID di Kota Medan.
Sudah mulai masuk ke sekolah-sekolah, total ada 19 sekolah yang hari ini sudah terpapar COVID.
Dan itu 19 sekolah sudah kita lakukan pembelajaran jarak jauh.
Guna menekan penyebaran COVID di sekolah yang ada di Kota Medan, pemerintah kota terus menggenjot vaksinasi di sekolah dasar.
Hingga saat ini, vaksinasi dosis pertama bagi anak usia 6-11 tahun.
Sebelumnya vaksin pertama anak-anak kami ada 105 jumlahnya.
Kemudian yang vaksin kedua ini sekitar 80-an.
Yang selebihnya alasannya tadi masih sakit, ada yang baru sembuh, jadi orang tuh nggak vaksin.
Selain sekolah, klaster COVID-19 juga telah ditemukan di kampus Universitas Sumatera Utara.
Rektorat USU mencatat sudah ada 189 mahasiswa dan dosen yang terpapar COVID-19.
Orang ditemukan dari pemeriksaan mandiri, sedang sisanya 59 kasus terkonfirmasi COVID-19 ditemukan saat dilakukan swab massal di kampus.